Presiden Joko Widodo mengaku akan tetap mencairkan anggaran bantuan operasional dana kelurahan pada Januari 2019.
Rencana ini menuai pro kontra karena dianggap bermuatan politis jelang pemilihan presiden.
Presiden Joko Widodo menegaskan pihaknya tetap mencairkan dana kelurahan pada Januari 2019.
Meski mendapat kritikan bermuatan politik jelang pemilihan presiden.
Jokowi menuturkan dana kelurahan merupakan bantuan operasional pembangunan.
Untuk kelurahan yang relatif sama dengan dana desa.
Meski demikian, pencairan dana itu akan melalui persetujuan DPR terlebih dahulu. Alhamdulillah.
Itu APBD 2000.
Jadi tentunya nanti dicairkan setelah ada persetujuan dari Dewan.
Ya kan? Ini selesai baru nanti dimulai di bulan Januari 2019.
Karena ada pandangan-pandangan itu, pandangan-pandangan politik.
Kalau yang saya lihat.
Itu adalah masukan-masukan dari para wali kota.
Yang wali kota mendapatkan masukan dari kelurahan-kelurahan.
Untuk juga bisa mendapatkan.
Karena kebutuhan di kelurahan sama di desa itu mirip-mirip.
Melalui pesan singkat kepada cnnindonesia.com,
Koordinator juru bicara Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi Dahnil Anzar Simanjuntak menuding.
Pencairan dana kelurahan oleh Presiden Jokowi pada 2019.
Sama.
Dengan merendahkan rakyat.
Menurut Dhanil, Jokowi seolah peduli dengan keadaan masyarakat.
Padahal hal tersebut terkait dengan Pilpres 2024.
Di lain sisi, Wasekjen P3 Ahmad Baidowi seperti dilansir detik.com mengatakan,
Dana kelurahan sesuai dengan aspirasi rakyat dan bukan karena tahun politik.
Sementara itu, di tengah pro kontra usulan dana kelurahan yang disampaikan Presiden Jokowi.
Beberapa hari lalu, calon Presiden Prabowo Subianto mendukung usulan yang disampaikan Presiden Jokowi.
Yang juga pesaingnya di Pilpres mendatang.
Itu kan anggaran dari APBN ya, itu juga semua partai mendukung.
Salah satu gagasan Partai Gerindra yang pertama lontar.